Selamat malam. Selepas kekalahan dalam arena politik Pilpres, kiprah Sandiaga Uno sedikit sekali terdengar dalam kancah berita.
Lepas dari Partai Gerindra membuat spekulasi liar yang penuh terka.
Apa dan ke mana langkah Sandi selanjutnya?
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Sandi dan Masa Depan Demokrasi. Tidak punya fakta. Pokok masalahnya bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Jangan dikira saya sendirian, karena saya tidak sendiri.
Ada teman-teman dari UPN Veteran Jakarta.
Thank you yang siap mengawal demokrasi ya.
Tapi kita mengawal demokrasi sambil bicarain Sandi.
Ya, serba-serbi soal Sandiaga.
Kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas, dan kerja ikhlas.
Nah, slogan mantap ini khas seorang Sandiaga Uno.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta sekaligus calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Berakhirnya kontestasi kita.

Kehilangan sosoknya.
Ia seakan menarik diri dari media dan jarang tampil di layar kaca.
Padahal banyak yang merindukan Bang Sandi.
Mulai dari pasti mahasiswa-mahasiswa juga rindu.
Emak-emak hingga remaja putri se-Indonesia.
Maklum, sosoknya bersahabat.
Dan masuk hitungan dalam kategori ketampanan versi Nusantara.
Kalau saya sih ketampanan versi emak saya.
Seingat saya hanya satu kali.
Kelihatan kurang ganteng.
Kurang ganteng. Ingat, oke? Seperti apa kira-kira Bang Sandi waktu kurang ganteng? Ini dia wujudnya.
Saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno mendeklarasikan.
Kemenangan sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
allah waqfah allah waqfah allah waqfah allah waqfah mereka mereka mereka mereka
Kalau dalam dua kategori itu.
Kurang ganteng dan lemes kayaknya dalam versi kita ya. Dalam suasana yang sastrawi yang kemudian.
Menjadi elegi kemurungan Bang Sandi menjadi sorotan. Ada apa gerangan? Ada yang bilang ia
Habis dimarahi oleh Capres Prabowo, meski nyatanya itu adalah hoax yang kebangetan ternyata. Selidik.
Punya selidik, ternyata hari itu Bang Sandi sedang punya masalah kesehatan. Sejak jam 10 pagi ia
Menderita cegukan. Ya, cegukan, tahu kan? Lebih dari 10 jam ia terpaksa gelegean. Saya harus
Saya nggak perlu menjelaskan dan mencontohkan gimana gelegean untuk bisa tahu bagaimana atau.
Apa itu gelegean? Nah, di akhir masa romantisme Prabowo dan Sandiaga, mereka kembali dipertemukan.
Kemurungan Sandi telah hilang setelah MK mengeluarkan putusan. Dengan ini kami menyatakan.
Bahwa kami menghormati hasil keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut. Nah, kalau kayak gini gimana?
Lebih ganteng kan? Kalau tadi kan lemes, mungkin karena ternyata sakit Bang Sandi. Kalau sekarang kelihatan.
Lebih ganteng. Itulah Bang Sandi. Tapi kita nggak bicara kegantengan Bang Sandi yang sudah absolut.
Dibanding kegantengan kita semua. Saya mau tanya, kira-kira ada yang tahu nggak siapa penyanyi
Favoritnya Bang Sandi. Nah, saya mau tanya deh. Menurut kamu siapa? Armand Maulana. Salah. Kamu? Bunda Rita. Bunda.
Pasti IP kamu di bawah 3 nih kayaknya. Oke. Kamu? Anggun C. Sasmi. Aduh, masih jauh. Jawabannya
Adalah ini sangat lokal, bukan Arman, bukan Anggun, bukan Bunda Bunda Rita, tapi Rhoma Irama. Si Raja Dangdut.
Ini juga ketua Partai Idaman. Kebetulan waktu ketemu Sandi, bingung juga mau puja-puji apa.
Ya udahlah, biar sekalian branding partai, sebut saja Sandi itu pria idaman. Kalau buat Bang Sandi.
Eh.
Memang terlalu Bang Sandi.
Karena idaman hanya punyalah Ani seorang.
Oke, idaman hanya punya Ani kalau menurut Roma.
Maksudnya pria idaman, apa Sandi akan jadi petinggi partai idaman?
Semoga kayaknya bukan sih itu ya.
Hubungan akrab Sandi dengan Bang Haji Roma sedikit banyak mempengaruhi hidupnya.
Lagu-lagu Rhoma kerap menginspirasi hari-hari Sandiaga.
Lari pagi kan, karena Sandi hobinya lari maraton gitu ya.
Namanya juga bisnisnya moncer, salah satu orang terkaya di Indonesia.
Nah, ada juga darah muda.
Karena Sandi kan dianggap dekat dengan milenial seperti teman-teman semua.
Nah, bagus nggak kira-kira tuh?
Bagus, memang Bang Sandi itu dekat sekali dengan lagu-lagu Rhoma.
Untung aja itu lagu-lagu yang menginspirasi Bang Sandi itu lagu Bang Haji bukan yang jelek-jelek.
Misalnya apa? Kamu tahu apa?
Judi, apalagi tuh.
Itu mudah mudahan tidak diikuti Bang Sandi.
Soal persahabatan, Sandi tak hanya akrab sama Bang Haji Roma.
Ada juga kawan lama yang sudah lengket sejak zaman muda.
Erick Thohir namanya.
Meski BFF atau apa sih namanya?
Best friend forever yang saya harus mengartikan dulu.
Urusan selera mereka memang berbeda.
Sandi lebih berselera di samping Prabowo.
Erick merasa lebih cocok mendampingi Jokowi.
Kita mungkin kemarin berbeda pilihan politik.
Kita berbeda selera makan mungkin.
Tapi tim Makanya tambah gemuk, yang ini tetap kurus.
Nah, meski beda, nyatanya mereka tetap dikenal seantero negeri.
Tingkat keviralan mereka mungkin lebih tinggi dibanding KKN di negeri penari.
Udah baca belum KKN di Negeri Penari?
Udah ya, kalau saya sih baru setengah udah gak berani lagi bacanya.
Kiprah mereka memang itu sudah nyata.
Tidak seperti segelintir anggota DPR yang doyan bolos rapat paripurna tapi hobi bikin kontroversi.
Itu tuh anggota DPR kita.
Wajar aja kalau banyak yang berspekulasi bahwa Bang Sandi bakal dapat jatah kursi menteri dari Presiden Jokowi.
Kira kira gimana menurut Bang Sandi?
Per hari ini tidak ada pembicaraan seperti itu.
Dan salah satu.
Yang tadi saya sampaikan ke teman-teman milenial adalah kita hentikan siklus 5 tahunan ini dan mulai bekerjanya itu ya hari ini.
Jangan menunggu tawaran.
Mantap pesannya kan buat milenials kan.
Jangan menunggu tawaran tapi rebut tawaran.
Sekali lagi tepuk tangan untuk Bang Sandi.
Oke, jawaban tadi bisa juga menjadi sindiran untuk tokoh partai koalisi Jokowi yang kabarnya ini lagi menunggu tawaran menteri lagi.
Harap-harap cemas nih ya.
Nah, ngomong-ngomong partai, apa Bang Sandi kira-kira mau balik lagi ke Gerindra?
Atau jangan-jangan bener nih gosip mau gabung ke partai apa?
Bukan, ada namanya Garbi.
Tapi ada rencana balik ke Gerindra ya Pak?
Nggak ada, nggak ada.
gak ada gak ada
gak ada gak ada kesitu mas
Nggak ada, nggak ada.
Nggak ada ke situ, Mas.
Nggak ada, nggak ada.
Nggak ada ke situ, Mas.
Begitulah, jawaban ini masih jadi misteri.
Karena bukan dijawab langsung oleh Bang Sandi.
Dijawabnya sama orang sebelahnya.
Kamu nggak mau nengok ke saya sih?
Oke, dalam perkembangannya nanti pasti akan terjawab juga.
Seperti misteri nama asli Upin Ipin yang akhirnya terkuak di dunia maya.
Tahu nggak nama aslinya?
Oke, kalau tadi saya udah nanya apa namanya penyanyi favorit Sandi.
Kamu tahu lagu favoritnya Sandi?
Saya juga nggak tahu nih.
Bersyukur padamu ya Allah.
Lirik lagunya menenangkan.
Cocok dinyanyikan dalam suasana politik yang panas.
Seperti Ustadz Maulana ya.
Kenapa saya bilang lagu ini jadi favoritnya Bang Sandi?
Mau tahu lagunya apa?
Pengen tahu kan?
Nah, inilah lagunya nih.
Semoga diberkahi.
Mirip nyanyian konser.
Kalau apa namanya Ariel Noah itu konser suka ajak-ajak penonton nyanyi.
Nyanyian dalam keramaian seperti Bang Sandi tadi mendapat sambutan yang meriah.
Kalau yang saya baca, musik memang bisa menjadi obat penenang dalam kondisi lelah.
Apalagi kalau alhamdulillah.
Itulah lagunya ya.
Nah, kalau politik musuh-musuhan namanya astagfirullah.
Tadi alhamdulillah, sekarang astagfirullah.
Nah, Prabowo Sandi adalah sejoli yang saling melengkapi.
Sandi doyan nyanyi, kalau Prabowo pasti joget happy.
Yang satu jago nyanyi, yang satu lagi jago apa?
Jago nari tadi.
Hebat juga di atas panggung ya.
Sayang tidak diseriusi ke level yang lebih tinggi.
Padahal kalau mereka mau, mereka itu bisa masuk ke dapur rekaman.
Contohnya kader dari partai pendukung mereka PKS yang sekarang jadi wali kota Depok.
Lagunya tahu kan? Lagunya hits.
Dan menjadi urutan teratas sebagai yang paling sering didengar di mana?
Depok. Hati-hati di jalan, jangan ugal-ugalan. Bila naik kendaraan, jangan kebut-kebutan. Lampu merah kita berhenti, lampu kuning.
Jalan lagi, ambil jalur sebelah kiri.
Itulah hebatnya kalau kita punya kekuasaan, bisa memaksa orang.
Atau membuat orang mendengarkan suara kita dan juga lagu ciptaan kita.
Nah, kita balik ke Bang Sandi.
Seperti pertanyaan di awal tadi, ke mana haluan Sandi dalam mengarungi bentang alam politik?
Kami akan segera kembali bersama Sandiaga Uno dalam Kupas Tuntas Sandi dan Masa Depan Demokrasi.